Turbulensi ekonomi dan ketidakpastian global menjadi catatan penting di 2022.
Dampaknya, perekonomian Indonesia juga terkena.
Asosiasi Pengusaha Indonesia atau APindo menyebut lebih dari 1 juta pekerja terkena pemutusan hubungan kerja sepanjang 2020.
Ketua Umum Apindo Haryadi Sukamdani mengatakan data ini didasarkan pada pengambilan klaim jaminan hari tua BPJS Ketenagakerjaan oleh pekerja dengan alasan PHK.
Pada periode Januari hingga November 2022 saja sudah mencapai 919 ribu pekerja yang mengklaim jaminan hari tua.
Apindo menyebut jika ditambah dengan data Desember 2022, sudah lebih dari 1 juta pekerja yang terkena dampak.
Haryadi menyebut PHK tak semata dipicu imbas kondisi pandemi COVID-19.
Tetapi penurunan kinerja ekspor dari sejumlah perusahaan.
Persoalan upah minimum juga dinilai turut mempengaruhi langkah perusahaan yang kemudian memutuskan melakukan efisiensi dengan PHK.
Sementara dari sektor industri tekstil, Asosiasi Pertekstilan Indonesia melaporkan lebih dari 60 ribu karyawan terkena PHK.
Ini merupakan imbas dari penurunan pesanan atau order sejak 2020.
Bagi industri padat karya seperti industri tekstil, gaji tenaga kerja termasuk biaya terbesar kedua setelah material.
Kenaikan upah dinilai menjadi beban berat perusahaan.